Dugaan aksi plagiarisme di kalangan akademisi bukan yang pertama kali terjadi.
Dosen hingga rektor bahkan pernah dicopot dari jabatannya ketika terbukti melakukan aksi plagiarisme.
Kita akan bahas malam ini dalam kasus plagiarisme di kalangan akademisi.
Ada beberapa contoh-contoh kasus yang ada yang sudah berhasil dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia dari berbagai sumber.
Pada tahun 2017 yang pertama ini yang terjadi pada tahun 2017 ada Rektor Universitas Negeri Jakarta, Profesor Jali, yang diduga terlibat plagiarisme dalam pembuatan disertasi beberapa pejabat Sulawesi yang menjadi mahasiswa doktoral di kampus UNJ.
Ini program doktor yang ada di UNJ ya.
Selain itu, Profesor Jali ini juga diduga terlibat aksi pelagiat.
Disertasi dari mantan Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam yang juga terjerat kasus korupsi ya.
Kemudian, Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi periode 2014-2019 Muhammad Nasir akhirnya menilai bahwa aksi plagiarisme terhadap disertasi di UNJ ini ternyata menurut Menristek Dikti, plagiarisme di UNJ angkanya itu tinggi.
Sebagai rektor yang merupakan pemimpin tertinggi akademik di universitas, harusnya Profesor Jali ini dinilai bisa mencegah adanya plagiarisme yang ada di sana.
Dan akibatnya Profesor Jali pun dicopot dari jabatannya sebagai rektor ya yang ada di sana.
Kemudian kita bergeser ke tahun lainnya di tahun 2014 ada dosen Fakultas Ekonomika dan Bisnis UGM Anggito Abimanyu.
Yang terlibat aksi.
Plagiarisme dengan menjiplak karya tulis milik dosen UI, Hotbonar Sinaga.
Ini dia karya dari dosen UI ya.
Sebuah artikel karya Anggito yang berjudul Gagasan Asuransi Bencana yang dimuat di Koran Nasional ternyata hasilnya itu menjiplak karya dari Hotbonar yang berjudul Menggagas Asuransi Bencana.
Yang sebelumnya sudah juga dipublikasikan pada 21 Juli 2000.
Jadi dari 2006 ini karyanya dijiplak dan akhirnya diketahui di tahun 2014.
Akhirnya Anggito secara resmi mengaku kesalahan tersebut.
Dia mengaku salah dalam mengutip referensi dalam sebuah folder di komputer pribadinya dan akhirnya ia pun mengundurkan diri.
Beralih ke informasi lainnya, ini dia kasus plagiarisme di kalangan akademisi yang terjadi di tahun 2014 juga.
Ini sebenarnya terjadi cukup panjang.
Saat itu Rektor Universitas Kristen Maranatha Bandung, Felix Kasim, yang merupakan rektor, melakukan plagiarisme terhadap sejumlah karya mahasiswanya sendiri.
Jadi Felix ini mempublikasikan karya tulisnya di kumpulan paper akademis dalam acara seminar akademis di Yogyakarta pada Mei 2000.
Ya. Dan salah satu karya mahasiswa yang dia plagiat adalah skripsi milik Andini Dwi Kenia Anjani.
Jadi ini karya mahasiswanya adalah karya Andini.
Oke, judul studinya adalah studi kasus dari program pelayanan dasar gratis di Kota Banjar.
Felix ini mengubah skripsi itu di tahun 2008, kemudian akhirnya dicopot dari jabatannya di tahun 2000.
Itu tadi contoh-contoh kasus plagiarisme.
Di kalangan akademisi. Dan selanjutnya nanti kita akan langsung membahas sebenarnya bagaimana tanggapan dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Terhadap kasus plagiarisme yang marak terjadi atau sering sekali terjadi, kerap terjadi di lingkungan akademisi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.